Warung Burjo di kawasan Monjali, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta ini adalah salah satu warung yang masih mempertahankan keasliannya.
Selain masih menjual bubur kacang hijau sebagai menu utama, penataan warungnya juga masih sama seperti saat berdiri hampir 2 dekade lalu.
Meja panjang pelanggan berwarna biru muda membatasi area penjual dan pembeli.
Dari empat gerai yang dimiliki Burjo Murni, baik pemilik dan karyawannya adalah warga asli Kuningan, Jawa Barat.
Meski akhirnya saat ini juga melayani makanan berbahan nasi, burjo yang berisi bubur kacang hijau, ketan hitam, dan santan tetap menjadi sajian utama.
Soalnya kan pertama-tamanya kita ke Jogja itu cuman buat jualan burjo, gitu, bukan untuk yang lain.
Kalau sekarang ada nasi telur itu karena permintaan konsumen.
Mengikuti selera konsumen aja kalau kita. Tapi burjo tetap dipertahankan.
Vincent yang menjadi langganan tetap warung ini mengaku saat ini ia mulai kesulitan mencari warung burjo yang masih berjualan bubur kacang hijau.
Kalau saya sih ngerasa ada yang hilang. Kalau burjonan nggak ada burjonya itu.
Karena kalau saya sih sering juga ya pesan burjo.
Terus kalau misalnya lagi pengen burjo nih, terus datang ke tempat burjonan tapi nggak ada burjo, nah itu kadang sering kecewanya.
Menu yang saya pesan ini adalah menu andalan Warung Burjo di era 90-an. Sementara itu, Burjo Andeska yang berdiri
Hampir 2 dekade lalu, kini memilih.
Mengembangkan bisnisnya dengan menyediakan jenis makanan lain.
Meski demikian, bubur kacang hijau tetap
Asli Kuningan yang harus dipertahankan.
Mempertahankan ciri khasnya. Hampir semua pekerja di Burjo Andeska
Ciawi Gebang, Kuningan, Jawa Barat.
Andeska sendiri adalah singkatan dari Anak Desa Kapandayan.
Jadi biarpun mereka tidak menyiapkan bubur kacang hijau, ya itu memang burjo.
Karena dari awal Burjo itu ya memang nama, bukan menu gitu kan.
Jadi seperti kita contohnya dari kos yang mau ke warung Burjo.
Tapi sampai kita di warung burjo, kita belum tentu kok makan burjo.
Di warung Burjo yang kekinian ini disediakan berbagai menu nasi hingga roti.
Di masa lalu Warung Burjo hanya menjual bubur kacang hijau dan mie instan saja.
Namun setelah melintas zaman, Warung Burjo juga menjual berbagai jenis menu lainnya.
Salah satu menu yang menjadi favorit di Burjo ini adalah magelangan.
Yang merupakan campuran antara nasi dan mie instan yang digoreng.
Evolusi Burjo juga membuat Burjo Andriska tak hanya diisi oleh sebagian besar kaum Adam.
Yang sekedar ingin mengisi perut seperti di masa lalu.
Namun kini tak jarang dijumpai.
Perempuan yang menghabiskan waktu lebih lama di sini.
Kita di sini lagi menunggu anak pulang sekolah.
Jadi daripada kita bingung nungguin di sekolah ya.
Kan nggak ada kegiatan.
Biasanya kalau selesai kelas kita ke sini buat makan, sarapan.
Misalnya selesai kelas jam 9-an gitu bersama teman-teman.
Alasan saya di sini karena di sini harganya terjangkau dan dekat dengan kampus juga.
Menurut ahli gastronomi Universitas Negeri Yogyakarta Minto Harsono,
Bubur kacang hijau dibuat warga asli Kuningan bernama Rurah Salim Saka pada tahun 19.
Di masa sulit setelah kemerdekaan, bahan makanan berupa kacang hijau dicampur air yang banyak.
Supaya bisa dinikmati banyak orang.
Burjo sendiri masuk Yogyakarta sekitar tahun 19.
Evolusi Warung Burjo yang berjualan berbagai sajian nasi dipicu harga bahan baku kacang hijau yang naik 3 kali lipat.
Dan lebih mahal dari harga beras pada tahun 2019.
Tapi dengan adanya perubahan menu yang mengikuti fenomena ini.
Ini yang menjadikan warung burjo itu kehilangan rohnya.
Karena apa yang dituju ya adalah dulu yang dikenakan main menunya itu adalah burjo.
Sekarang menunya banyak sekali.
Sehingga burjonya itu kadang-kadang mengatasnamakan bukan lagi warung burjo, tapi sudah warmindo.
Ya seperti warung-warung biasa.
Jadi ciri khasnya Kuningannya hilang.
Minto menambahkan, Burjo dan Kuningan adalah sesuatu yang identik.
Ketika bubur kacang hijau tak lagi dijual di Warung Burjo, Minto khawatir akan mengikis identitas Kuningan.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.